Siang. Saya tidak bisa terima kamu kerja di sini. Kenapa? Status kamu itu aja nggak jelas. Dan di sini banyak barang-barang berharga. Jadi Tuan beranggap saya akan mencuri barang-barang Tuan? Heh. Asal Tuan tahu ya, nggak semua orang miskin itu pencuri.
Berapa lama lagi kalian hidup tanpa anak?
Satu tahun lagi.
10 tahun lagi.
Insya Allah nggak lama lagi, Pak.
Yang pastinya lu kagak tahu kan?
Lu kagak nyesel apa kagak punya anak, ha?
Pikirin, ini rumah sepi tau gak lo?
Bisa lo ntar gak punya tujuan hidup lo.
Enggak juga lah, Bu.
Bosan gue dengarnya.
Memang belum dikasih aja sama Allah yang Maha Kuasa.
Ceraiin tuh bini lo yang mandul.
Lu cari perempuan yang subur.
Yang bisa memberikan keturunan sama lo.
Lo itu harus mau.
Kalau lu ingin keturunan.
Wawan sangat mencintainya, Pak.
Gak mungkin Wawan menceraikan Nini.
Pikiran lu aja yang diracunin oleh cinta.
Itu aja masalahnya.
Suatu saat Wawan pasti punya keturunan.
Jadi lu nunggu supaya.
Bapak dan ibumu ini mati dulu.
Bahkan kamu sudah menyiapkan calon istri untukku.
Diam kamu!
Kalau Mas tidak mau menikah lagi dengan wanita lain,
Kita pasti akan bercerai, Mas.
Mas, saya juga tertekan.
Saya merasa bersalah.
Saya melakukan ini semua untuk kebahagiaan kita.
Kamu pikir kamu aja yang salah?
Mungkin saja aku juga salah.
Terserah kamu lah.
Mas Wawan orangnya baik.
Takut kalau ternyata suatu saat nanti.
Saya nggak bisa kasih keturunan buat Mas Wawan.
Pada garis gambar tangan kamu.
Kamu terlihat banyak keturunan.
Jadi kamu gak perlu takut.
Kamu pasti akan bisa memberikan anak yang banyak untuk Mas Wawan.

Baik-baik sama Wawan, dia pasti mengerti.
Mas Wawan tidak akan pernah mau menceraikanku.
Kenapa? Kalau begitu dia egois dong.
Ini bukan salah Mas Wawan.
Tapi aku meminta dia untuk menikah lagi dengan Uti.
Ya kamu kasih penjelasan sama dia.
Kalau pada saat itu kamu salah mengambil keputusan.
Kamu gak tahan untuk dimadu.
Mas Wawan tidak akan pernah suka alasan ini.
Jadi kalau salah mengambil keputusan, ya wajar aja dong.
Kamu kan masih muda.
Jadi jangan membuang-buang kesempatan.
Mas Wawan itu pasti masih sibuk ngurusin istrinya sekarang.
Apalagi istrinya sekarang lagi hamil muda.
Jadi selama kesempatan itu masih ada,
Lebih baik kamu tidak membuang kesempatan itu.
Jangan sampai kamu menyesal nantinya, ya. Terima kasih.
Mas, saya tidak tahan di madu.
Saya minta cerai.
Saya tidak tahu rasanya akan seperti ini.
Memangnya kamu pikir seperti apa?
Aku tidak akan menceraikanmu.
Saya bisa gila terus kayak begini, Mas.
Lalu setelah itu mau ke mana?
Saya mau ke kota.
Saya mau ngadu nasib saya di sana.
Ternyata kamu memang sudah merencanakannya sejak awal.
Kamu suruh aku kawin lagi.
Terus kamu minta cerai supaya kamu bisa bebas.
Enggak, Mas, enggak.
Iya, kayaknya sih bener ini rumahnya.
Soalnya waktu itu saya juga pernah ke sini nganterin pembantu juga.
Eh, Mbak Risma.
Saya nganterin pesanan nyonya pembantu buat kerja di sini.
Oh ya, kebetulan Nyonya pesan, langsung saja bekerja.
Mari saya antar.

Pulang dari luar negeri.
Nyonya pesan temennya Mbak Risma langsung aja bekerja di sini.
Hah? Luar negeri?
Oh bukan, temen nyonya itu orang Indonesia.
Tapi dia lama tinggal di luar negeri.
Nih, kalau begitu saya pulang duluan ya.
Yalah, Mbak pulang aja nanti dicariin suami lagi.
Selamat bekerja ya.
Hati-hati ya di jalan.
Kerjaku.
Sekarang tinggal lantai atas.
Siapa yang bersihin rumah nih?
Kok ada celana lelaki?
Bukan, saya pembantu di rumah ini. Bina yang ngirim saya ke sini.
Teman saya yang ngenalin tadi siang.
Saya tidak bisa terima kamu kerja di sini.
Status kamu itu aja nggak jelas.
Dan di sini banyak barang-barang berharga.
Jadi Tuan menganggap saya akan mencuri barang-barang Tuan?
Asal Tuan tahu ya, nggak semua orang miskin itu pencuri.
Orang kaya juga banyak pencuri.
Jangan-jangan Tuan adalah maling kelas kakap.
Bicara terus lagi.
Udah, jangan banyak alasan.
Kamu pasti mau malingnya di sini.
Mentang-mentang saya miskin.
Pintar sekali kamu bicara ya.
Cari apaan sih kamu?
Kamu lihat perempuan nggak jalan sendirian lewat jalan ini?
Ah, udahlah, udahlah.
Kamu kenapa sih?
Sekarang kita periksa dulu barang-barang kamu, lalu kita lapor polisi. Gimana?
Heh, jangan karena kamu rasa iba lalu kamu biarkan perempuan itu ambil barang-barang kamu.
Orang kayak gitu gak perlu dikasih hati.
Sudah, saya bilang tidak ada barang yang hilang.
Halah, nggak mungkin lah nggak ada barang-barang kamu yang hilang.
Siapa tahu perempuan itu lihai mengambil barang-barang kamu yang gak kelihatan.
Hah, maklumlah, namanya juga orang miskin.
Tidak perlu diperiksa. Tidak ada barang yang hilang.
Pakai teriak-teriak lagi sama aku. Nyebelin banget sih. Dibahas deh, mandi.
kenapa tidak teriak lagi sama aku
Sampai jumpa.
suka sih mau mandi
Sampai jumpa.